Siapa, dokter? Oh, ini mayat pemuda yang baru meninggal gara-gara supir taksi yang ugal-ugalan. Iya serius, ayah serius.
Serius, tadi waktu Raka pulang dari tempat kamu, taksinya itu kecelakaan. Bener, Ayah. Raka. Iya, Bos. Eh, Gung. Berhasil, Gung. Berhasil. Si Raka udah jalan ke sana. Nah,

Satria, kamu kenapa kok panik gitu?
Barusan Agung telepon aku.
Dia bilang ada kabar buruk, Ayah.
Kamu yakin Satria? Raka kan barusan sama aku.
Iya serius, Ayah serius.
Tadi waktu Raka pulang dari tempat kamu.
Taksinya itu kecelakaan.
Satria, kamu harus antar aku ke tempat Raka sekarang.
Mbak, Mbak pasti yang namanya Raka ada, Mbak.
Mbak, tolong agak cepat ya.
Mbak, kondisinya kritis sekali, Mbak.
Mbak lama banget.
Lu Raka.
Gue serius, lu jangan bohong sama gue.
Mbak, mbak, mbak, ada pasien namanya Cahaya nggak?
ada gak mak
Ini mayat siapa, dokter?
Oh, ini mayat pemuda yang baru meninggal.
Gara-gara supir taksi yang ugal-ugalan.

Serius, Ayah serius.
Tadi waktu Raka pulang dari tempat kamu,
Taksinya itu kecelakaan.
Kenapa kamu tinggalin aku?
Dari awal aku kenal sama kamu.
Aku tahu aku akan cinta sama kamu.
Dan aku memang cinta sama kamu, Raka.
Raka, kenapa kamu tinggalin aku?
Kenapa kamu ninggalin aku, Raka?
Kenapa kamu tinggalin aku?
Raka.
Kamu gak apa-apa. Kamu gak apa-apa, Raka.
Aku takut kamu kenapa-napa.
Aku tadi tuh hampir.
Aku tuh bingung.
Aku bingung setengah mati aku.
Kamu gak apa-apa kan?
kamu gak apa apa kan
Yang bilang kalau gue kecelakaan siapa?
Satria loh, maksudnya.
Maksud lu apa kerjaan gue kayak gini?
kalian berdua ini ya

Bikin masalah yang simpel, tapi dibikin rumit sebenarnya.
Kamu selama ini.
Kamu malu kan?
Buat ngaku kalau kamu masih cinta sama Raka, kan?
Lo gengsi banget kan buat ngaku kalau lo masih cinta juga sama Ayah.
Maksud kamu apa sih, Sat?
Kamu selama ini minta bukti sama aku kan?
Apa bukti cinta aku sama kamu, Kanaya?
Kamu mau buktikan cinta aku sama kamu.
ini buktinya ayah
Ya kan?
Ini buktinya, Ayah.
Aku mau kamu dapetin cinta yang selama ini kamu pendam dalam hati kamu.
Satria.
Aku mau kamu sama Raka jadi.
Kebencian.
Ini yang terbaik.
Yang terbaik yang bisa aku buktiin kalau aku emang cinta banget sama kamu, Ayah.
Ini yang bisa aku lakuin.
Aku sebenarnya sedih kamu gak terima cinta aku, Ayah.
Tapi aku jauh lebih sakit hati, Ayah.
Hati aku jauh lebih hancur kalau kamu gak percaya kalau aku cinta banget sama kamu.
Kamu nggak percaya kalau aku tulus.
Kamu, Ayah. Cinta.
kamu gak percaya kalau aku cinta sama kamu